Sementara di Probolinggo dalam razia yang dilakukan selama seminggu di jalur Pantura,
Sebanyak 9 mobil berbagai merek berhasil diamankan unit Satlantas Polres Probolinggo.
Diduga kuat mobil-mobil ini merupakan hasil tindak kejahatan.
Tertangkapnya itu di jalan, pada saat di berjalan, kemudian dilaksanakan kegiatan operasi.
Kemudian dilaksanakan pemeriksaan mengenai STNK.
Si pemilik menunjukkan STNK tersebut tidak sesuai dengan STNK asli.
Maksudnya ada warna yang memang berbeda dengan STNK asli.
Dan yang kedua, ada nomor daripada nomor STNK itu di strip ataupun dihilangkan.
Operasi patuh ini akan terus digelar sebagai salah satu cara menjaga kondusivitas.
Keamanan menjelang dan selama bulan Ramadan nanti. Tim Liputan.